Kali-kali sama kamu. Ikutin, turutin kemauan papanya Mel. Dan kamu jangan sakitin hatinya Mel. Aku gak ngerti sama papa. Bukannya aku ini anak papa. Tapi apa pernah papa belain aku? Sekalipun papa

Harus balik ke sini. Rizky, Mama nerima orang lain untuk tinggal di sini.
Sementara anak mama hidup susah di luar sana.
Tapi Putri sama Bu Nawang itu bukan orang lain buat aku, Ma.
Mereka itu berarti banget buat aku.
Iya, kamu juga berarti banget buat mama.
Mama masih mikirin kepentingan mama sendiri di saat kayak gini.
Mama bisa nggak sekali aja Mama nggak egois?
Mama mikirin kamu setiap saat waktu kamu di luar sana.
Mama pengennya kamu tinggal di sini sama mama biar mama tenang.
Itu menurut kamu egois?
Rizky, Mama nih dengan senang hati nerima Bu Nawang dan Putri untuk tinggal di sini.
Mama juga mau kamu tinggal di sini sama Mama.
Lagi pula kan kalau kamu tinggal di sini, kamu bisa lebih dekat sama Putri.
Kamu bisa tenang untuk ngelindungin dia.
Papa telepon-telepon kamu gak diangkat.
Tahu nggak kamu?
Papa stres hari ini.
Gara-gara perusahaan Papa rugi 1 triliun.
Pak Raymond cabut investasinya di perusahaan Papa.
Dan setiap kali ada masalah sama bisnis papa.
Itu salah aku.
Ya jelas lah.
Kan Papa udah ngomongin berkali-kali sama kamu.
Ikutin, turutin kemauan papanya Mel.
Dan kamu jangan sakitin hatinya Mel.
Bukannya aku ini anak papa?
Tapi apa pernah papa belain aku?
Sekalipun papa gak pernah belain aku.
Yang ada apa?
Yang ada papa ikut nyalahin aku.
Aku ini anak papa atau bukan sih?
Gimana caranya Papa mau belain kamu?
Kan itu memang kesalahan kamu.
Sampai mata Mel buta.
Ya, kamu harus tebuslah kesalahan itu.
Dengan cara apa, Pak?
Dengan cara aku jadi boneka buat Mel sama daddy-nya.
Dan Papa rela ngeliat aku kayak gitu.
Kalau itu emang konsekuensinya.
Ya kamu harus terima aja lah.
Itu udah resiko buat kamu.
Tapi aku juga punya perasaan, Pa.
Aku gak kuat kalau setiap hari aku disuruh-suruh, diteken-teken.
Aku nurut semua kemauan mereka, aku capek, Pa.
Sampai kamu bilang aku punya harga diri.
Kamu bicara capek.
Sekarang kamu bicara capek.
Mau nyerah kamu?
Kalau emang kamu gak mau ngadepin semua ini.
Mendingan kamu keluar rumah aja.
Emang kamu pikir Papa gak capek apa ngadepin semua ini?
Tapi
Papa gak mau nyerah.
Papa terus berjuang.
Papa mempertahankan harta dan bisnis yang udah kita punya selama ini.
Emangnya kamu mau kehilangan semua fasilitas yang udah kamu punya sekarang?
Put, kamu habis nangis ya?
Kamu ada masalah sama pangeran? Enggak.
Apa kok. Jangan nutupin masalah ini dari ibu.
Kamu cerita ya.
Aku sama pangeran beneran gak ada masalah apa-apa kok, Bu.
Kita cuma sepakat doang kalau kita nggak akan saling ketemuan lagi.
Dan nanti kalau seandainya kita nggak sengaja ketemu di jalan, kita udah janji.
Kita seolah-olah kayak orang yang gak pernah kenal sebelumnya.
Jadi kita juga gak perlu saling tegur.
Ya, walaupun ibu tuh sering ngeliat kamu sama pangeran berantem.
Kalian berdua tuh ngerasa.
Segala sesuatu yang bukan milik kita.
Itu tuh kita nggak bisa genggam kuat-kuat.
Jadi lepasin aja ya.
Karena kita tuh gak akan pernah tahu apa yang terjadi ke depan, sayang.
Biarpun Putri gak pernah bilang apa pun soal perasaannya ke pangeran.
Gue tahu ini pasti berat buat Putri.
Makasih ya Ibu selalu ngingetin aku.
dan nguetin aku
Maaf ya kalau saya datang malam-malam kayak gini.
Saya datang ke sini mau memberikan tawaran sama tante, sama Putri.
Gimana kalau untuk sementara tinggal di tempat saya dulu, Tante?